Selama ini selalu ada buat aku dan bikin aku bahagia. Kak Dian, Papa, kita pulang aja yuk.
Gak boleh sayang. Kamu kan harus turun dulu demamnya. Biar sembuh dulu. Baru kita boleh pulang. Lagi pula kan.
Sini ada papa sama Kak Dean yang nemenin kamu, ya kan, Nak? Iya, Tuan Putri harus sembuh karena kakak sayang banget sama Tuan Putri.
Lo juga bisa ke sini setiap hari, karena lo juga anak warrior.
Gak tiap hari juga kali, Mon. Ntar florist gue gimana? Gak ada yang ngurus dong. Syukur deh, kayaknya.
Adel bisa nerima kenyataan. Raya, gue gak nyangka ya, lo nusuk gue dari belakang. Tega.
Banget ya, lo jadian sama Mondi. Padahal lo tuh tahu banget secinta apa gue sama Mondi.
Lo juga tahu kalau gue tuh punya trauma.
Oke, kalau lo bisa sejahat itu sama gue,
Gue juga bisa jahat sama lo. Pokoknya gue bakal terus deketin Mondi dan rebut Mondi dari lo, Rai.
Kalau lo emang gak setuju sama rencana Om Benny dan Dean, gue bisa aja nolak kok.
It's okay, gak masalah, Pak. Kalau emang pertunangan ini harus dibatalin.
Makasih ya, Put.
Jujur aja gue gak.
Ini udah aman semuanya, udah beres ya.
Tadi udah saya cek juga radiator segala macam udah aman, cuma chipnya aja yang bermasalah sedikit.
udah tunggu sebentar ya mas
Boy, udah kelar nih, Boy.
Oh, udah semua.
Mas Suryo, makasih ya.
Transfer kok biayanya.
Ini mobil gue yang antar aja ya.
gue temenin ya mon
Gak usah Del, gak usah Del.
Sebenarnya sih Revanya udah otw ke sini.
Dia mau langsung ambil mobilnya sendiri.
Jadi nggak perlu diantarin kok.
Aneh, Adel kan tahu gue udah jadian sama Raya.
Harusnya dia ngejauhin gue.

don diturunkan gajahnya hati hati
orang gadis ya
gak usah dipotong data yaenci
Sama-sama. Mobilnya udah bisa dipakai lagi kok.
Kuncinya ada di dalam.
Kayak sama siapa aja udah gak usah, gak apa-apa. Santai.
Kalau misal kurang, lo bilang aja.
Eh, apa-apaan nih? Apa maksud lo? Gue bilang gak usah, santai aja.
Hah? Reva juga gak minta dibayarin sama lu kok.
Pak, mendingan sekarang kita pergi dari sini.
Gue masih pengen ngomong sama Reva.
Gak usah buru-buru pergi.
Mau nahan Reva pulang? Lu juga punya hak apa sih?
Lu gak usah ikut campur ya, ini urusan gue sama Reva.

Lihat aku.
lihat ada apa
Aku yakin kamu lagi ada masalah kan? Kenapa kamu gak cerita sama aku?
Aku ngerasa ada yang gak beres nih. Dan aku gak suka diginiin.
Maksud aku gini, kalau ada sesuatu ya diomongin ke aku, kasih tahu aku.
Kamu nanya apaan sih? Aku gak apa-apa kok. Gak apa-apa kamu.
Kamu gak bisa bohong dari aku. Aku tahu persis kok pasti ada masalah kan?
I'm fine. Dan aku serius.
Kamu bohong sama aku.
Boy, please stay away sama Reva ya.
Gue gak mau Reva diganggu sama lo lagi.
Eh, lu tahu apa?
Dan gue gak butuh uang.
Jangan pernah ikut campur lagi ya masalah gue.
Dan harus lo tahu diri, Boy. Reva udah nolak lo, tau gak?
Udah kalian berdua cukup ya.
gue harus pergi
Gue harus ngomong sama dia, Mon. Biarin Reva pergi, oke?
Gue gak butuh.
Gue yakin banget ada yang gak beres sama Reva.
Ini bukan Reva yang gue kenal selama ini, Mon.
Dia ada masalah tapi dia gak ngasih tau gue, itu yang gue gak suka.
Mon, tapi gue tahu banget Reva, Mon. Ini ada yang gak beres.
Dan kenapa Putra berani banget ngomong kayak gitu sama gue?
Gue yakin ada yang gak beres, Mon. Gue gak bisa tinggal diem, Mon.
Boy, Boy. Mending lo gak usah ikut campur deh. Bahaya tau gak sih, Mon? Boy, boy.
Kalau lu sahabat gue, biarin gue kejar mereka, please.
Lo gak usah ikutan ya, bahaya tau gak sih?
Mending lu pulang deh, oke?
Gak, biarin gue, Man.
Gue titip bengkel sama lo.
Maafin aku, Boy. Aku gak sanggup cerita ke kamu soal papa dan keadaan yang minta aku tunangan sama Putra.
Aku bingung. Aku gak mau tunangan sama Putra dan ngelepasin kamu karena aku cinta sama kamu.
Tapi aku juga gak mau ngecewain papa dan Kak Deyan yang selama ini selalu ada buat aku dan bikin aku bahagia.
Kak Dian, Papa.
Kita pulang aja yuk.
Gak boleh sayang. Kamu kan harus turun dulu demamnya.
Biar sembuh dulu.
Baru kita boleh pulang.
Lagi pula kan di sini ada papa sama Kak Deyan yang nemenin kamu.
Iya, Tuan Putri harus sembuh karena kakak sayang banget sama Tuan Putri.
Ada dua, mau yang mana?
Yang ini. Ya.
Nah, sayang, kamu sekarang boleh pilih-pilih semua mainan yang kamu suka di sini ya.
Jadi kamu mau pilih yang mana, sayang?
Ini juga, Pa.
Ya udah deh.
Sama ini. Boleh. Makasih, Pak. Iya, sayang. Lihat tuh, yang lain dijemput ibunya, Reva cuma dijemput supir. Ya.
Reva kan nggak punya ibu. Gak punya ibu. Gak punya ibu. Gak punya ibu. Gak punya ibu. Main suruh adek gua lu. Sini lu korbanin sama gua lu.
Selama ini Papa dan Kak Deyan udah ngasih segala.